Saya berdiri di atas lahan perkebunan jagung seluas 140 hektar yang sebagian kecilnya disulap menjadi sirkuit motocross bertaraf internasional.
Dan inilah sirkuit Roket Samota di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Sirkuit dengan bonus pemandangan Teluk Saleh, Pulau Moyo, dan juga Tambora ini menjadi tuan rumah untuk ajang MXGP seri ke-12 tahun 2022.
Awalnya, area ini merupakan ladang jagung milik warga.
Dalam waktu kurang dari 2 bulan, penyelenggara MXGP membangun sirkuit berdasarkan desain Trackmaster in Front Greg and Gabby.
Sirkuit Samota memiliki panjang lintasan 1,8 km dengan 18 tikungan dan 11 rintangan.
Sirkuit yang tanahnya berpasir itu memiliki kontur berbukit sehingga menghasilkan elevasi yang variatif secara alami.
Kalau kita bicara soal prosesnya, ini berapa lama sih?
Dibuatnya seperti apa.
Tentu ada jatuh bangunnya seperti apa, Pak? Cerita dong.
Sirkuit ini kami bangun hanya dalam waktu yang sangat singkat, hanya 2 bulan.
Tapi syukur alhamdulillah sirkuit ini akhirnya diakui sebagai sirkuit yang terindah di dunia.
Dan kami tidak terlalu banyak melakukan modifikasi karena landscape dan topografinya ini sudah sangat memenuhi syarat.
Untuk sebagai sirkuit MXGP.
Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkifli Mansyah memastikan sirkuit ini akan dipermanenkan.
Mengingat pihaknya sudah menandatangani kontrak dengan Infront untuk menjadi tuan rumah MXGP hingga 5 tahun mendatang.
Ini sirkuit akan dipermanenkan menjadi sirkuit dunia karena investasi kita bikin sirkuitnya juga tidak sederhana.
Tapi ini sekelilingnya tetap akan ditanami jagung.
Tapi ada bagian dari sirkuit yang 20 hektar ini akan dipermanenkan.
Kita akan dapat right itu sampai 5 tahun ke depan. Ada.
Orang bangun hotel jadi lebih pasti, ingin bangun restoran lebih pasti.
Di mata para pembalap, sirkuit Roket Samota memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Hal itu diungkapkan Fahran Hendro Fahroji, satu-satunya crosser Indonesia pada MXGP 2019.
Level expert ya, karena handicap dan rintangannya sangat-sangat menantang banget.
Dan di Indonesia belum ada yang seperti ini.
Indonesia kan hardpack ya, belum ada yang sirkuit.
Semi-semi pasir seperti ini.
Pendapat senada diungkapkan crosser asal Italia, Mattia Guadagnini dari Red Bull GasGas.
Yeah, the track is really nice.
I didn't expect the as good this as it is. It's really nice.
It's really big.
Dirt is a little strange, I never ride like this before, but
It's really good, big jumps, it's really funny.
MXGP seri ke-12 ini menghabiskan dana hingga 50 miliar rupiah.
Yang didapat dari sponsor alias tidak menggunakan anggaran belanja daerah.
Empat miliar rupiah di antaranya untuk membayar promotor MXGP.
Sedangkan sebagian besar sisanya untuk pembangunan sirkuit dan penyelenggaraan MXGP selama 3 hari.
Mahardika Utama, Evan Askam, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.